Inilah Mawar, tentu bukan nama sebenarnya.
Mahasiswa di sebuah perguruan tinggi negeri di Jawa Timur ini.
Lahir dari orang tua yang mengidap HIV/AIDS.
Dia dan kedua adiknya negatif, tidak tertular.
Selama hidupnya, dia sudah kenyang dengan berbagai perlakuan.
Yang tidak menyenangkan dari lingkungan.
Yang mengetahui statusnya sebagai anak dengan orang tua yang mengidap HIV/AIDS.
Kan dulu aku sama ibu sama ayah itu sama adik.
Itu kan ngekos satu kamar buat orang empat gitu.
Itu pernah diusir, pernah.
Terus habis diusir dari kos yang satu, disebarin ke kos yang kita pindah.
Akhirnya kita diusir lagi.
Sampai akhirnya kita numpang di Granat itu di Darmo.
Terus akhirnya ya sekarang bisa ngontrak sendiri.
Terus ibu juga sama ayah beli rumah sendiri.
Hanya kepada teman-teman dekatnya, Mawar membuka diri.
Sebagian menjauh, sebagian justru.
Mendukung dan memberinya semangat.
Kalau teman-temanku sendiri mungkin ada yang tahu.
Cuman mereka lebih milih buat ngerangkul aku gitu.
Akhirnya dia tahu, tanya ke aku, ya aku jawab.
Terus kenapa kalau misalnya orang tua aku kayak gitu?
Kamu gak mau berteman sama aku.
Ya tetap mau lah.
Sementara Ida, ibu Mawar, mengaku tidak pernah henti memberi motivasi pada anaknya.
Agar tidak terpengaruh dengan berbagai perundungan.
Meski begitu, Ida mengaku mulai membuka diri.
Salah satunya berterus terang tentang kondisi kesehatan keluarga pada sekolah anak-anaknya.
Ya, memang saya ngomong sama kepala sekolah dan guru-gurunya.
Tanya sih, sempat tanya.
Ibu itu kok sering di rumah sakit.
Ya Bu, saya memang relawan.
Saya relawan tapi ngurusin teman-teman orang dengan HIV/AIDS.
Oh, dan saya sendiri memang pelaku.
Orang dengan HIV positif.
Oh, ya sempat.
Tapi nggak apa-apa, Bu.
Ibu lo sehat.
SD swasta yang pernah menjadi tempat anak-anak Ida bersekolah.
Memilih merahasiakan status anak Ida.
Kepala sekolahnya menyimpannya bahkan dari para guru sekalipun.
Ya, saya yang pasti buat saya hanya berpikir ke anaknya saja.
Mempunyai keinginan untuk sekolah, ya saya terima.
Dan itu pun penyakit itu kan tidak ada hubungannya dengan sekolah.
Ya mungkin saja ada yang pro dan kontra.
Ada yang tidak setuju atau apa begitunya.
Saya menjaga itu saja.
Mawar dan keluarganya tentu berharap suatu hari nanti stigma pada penghidap HIV/AIDS tidak ada lagi.
Sehingga mereka tidak perlu lagi merahasiakan status kesehatan.
Pada orang lain. Tim Liputan, Surabaya.